Pelatih Persebaya Surabaya Bejo Sugiantoro mengaku sangat tertarik dengan penampilan pemain sayap Timnas U16 Muhammad Supriyadi.
Persebaya berniat mengajak Supriyadi bergabung karena yakin remaja berusia 15 tahun ini akan menjadi bintang di masa depan.
Sang Rising Star Timnas Indonesia U16 Muhammad Supriyadi kini menjadi incaran berbagai klub di Liga Indonesia.
Pemain asal Rungkut, Surabaya ini kian moncer setelah dua kali menciptakan gol cepat sekaligus gol pembuka saat melawan Filipina dan Vietnam dalam laga fase Grup A Piala AFF U16 2018 di Stadion Gelora Delta Sidoarjo beberapa waktu lalu.
Salah satu klub yang sangat berminat mendapat tanda tangan Supriyadi adalah Persebaya Surabaya.
Upaya pendekatan pun telah dilakukan oleh pelatih Persebaya Surabaya, Bejo Sugiantoro.
Legenda Persebaya yang
Juga menangani Persebaya U19 ini menilai Supriyadi adalah pemain berkelas.
Apalagi Supriyadi arek asli Surabaya, tentunya Persebaya sangat beruntung bisa merekrutnya.
Sekarang dia kan lagi menjadi bintang.
Kalau memang dia mau ya kita tawarin.
Obama mau.
Kalau nggak mau, ya itu tergantung dari manajemen.
Sebelum masuk skuad Timnas U16, Supriyadi sebenarnya sempat ditawari Bejo Sugiantoro untuk masuk dalam skuad Persebaya Muda.
Namun saat itu, Supriyadi masih harus fokus menyelesaikan studinya di Jakarta.
Supriyadi sendiri pernah ikut kompetisi internal Persebaya.
Waktu itu ia tergabung di SSB Rungkut dan bermain bersama Rungkut Mahesa.
Bahkan dia pernah menjadi anak gawang ketika idolanya Andik Vermansyah dan M. Taufik bermain membela Green Force.